CEO Asian Paralympic Committee atau APC, Tarek Sowi, memuji persiapan Indonesia sebagai tuan rumah Asian Para Games ketiga.
Thariq merasa optimis Asian Para Games pada 6 hingga 13 Oktober mendatang akan berjalan sukses.
CEO APC sudah berkeliling 18 venue yang akan digunakan untuk kompetisi Asian Para Games, termasuk Wisma Atlet.
Ia mengaku puas dengan persiapan seminggu menjelang pelaksanaan Asian Para Games ketiga ini.
Ia yakin 3.000 atlet yang akan bertanding selama seminggu ke depan akan berusaha sebaik mungkin.
Karena hasil di turnamen ini akan berpengaruh pada Paralimpik 2020 di Tokyo.
Meski persiapan Indonesia sudah melebihi ekspektasi, Tarik berharap INAPGOC tetap bersiap untuk menghadapi masalah saat pelaksanaan kompetisi.